Gue minta maaf banget soal hari ini ya.
Gara-gara gue lo jadi kebawa-bawa masalah gue.
Ya ampun, Nathan.
Lo itu gak salah kok.
Emang dasar merekanya aja yang kelewatan.
Pokoknya gue minta sama lo.
Lo gak perlu ngerasa bersalah lagi ya.
Tetap aja semua salah gue, Sal.
gue akan selamat
Dan gue gak akan ngebiarin hal kayak tadi terjadi lagi.
Besok gue mau nebus kesalahan gue ke lo.
Baik-baik aja gue. Punggung lo sakit ya? Enggak kok. Baik-baik aja gue tuh lo ya. Masa sih? Coba gue liat. Nat, itu yang lu bilang gak apa-apa. Itu memar, Nat.
Gue udah bilang gak apa-apa, ya gak apa-apa. Ya cabut. Bim, Om malam ini harus segera berangkat keluar kota. Ada urusan bisnis.
Selesaikan. Untuk urusan kamu semua udah Om beresin. Jadi mulai besok.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Makan malam dulu yuk.
Jadi Salma absen dulu ya makan malamnya.
Salma mau istirahat dulu.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Mama tuh khawatir banget sama kamu.
Tadi mama bangun tidur gak ada kamu.
Tadi aku habis nemuin teman sekolahku.
Tapi sekarang aku janji bakal temenin mama kok.
Ya udah gak apa-apa.
Tapi kamu nggak pergi lagi kan?
Meli nggak bisa kayak gini terus.
Dear Diary.
Katanya mau istirahat.
Lo tuh pengen gue kasih sepatu gue lagi ya?
Gue tuh ke sini disuruh Tante Nurul bawain lu cemilan sama hot chocolate.
Biar katanya lo gak kelaperan.
Wih, baik banget sih.
Makasih ya, sepupunya Salma yang paling Salma sayang.
Ih, gombal dasar.
Siapa sih yang nelfon malem-malem?
Yaudah, Bim, mendingan sekarang lo langsung balik ke kamar aja deh.
Aduh, bukan gitu, Bima.
Besok itu kan kita berangkat ke sekolahannya bareng.
Gak lucu kan kalau misalkan ntar lo bangunnya kesiangan.
Pasti gue juga bakalan ikutan telat.
Eh, tunggu dong.
iya iya tunggu dulu dong

Jangan-jangan si.
Nathan Nathan itu lagi.
Gue minta maaf banget soal hari ini ya.
Gara-gara gue, lo jadi kebawa-bawa masalah gue.
Ya ampun, Nathan.
Lo itu gak salah kok.
Emang dasar merekanya aja yang kelewatan.
Pokoknya gue minta sama lo, lo gak perlu ngerasa bersalah lagi ya.
Mau lo ngomong kayak gimana pun, tetap aja semua salah gue, Sal.
Dan gue janji, gue akan selalu ngelindungin lo.
Dan gue gak akan ngebiarin hal kayak tadi terjadi lagi.
Besok gue mau nebus kesalahan gue ke lo.
Apa sih dia?
Gue ngecek lantai bersih apa enggak.
Tuh kan, kotor ada debunya nih.
Udah bersih, aman, aman.
Pa, aku berangkat ya.
Mau sekolah kamu, Daniel.
Meli, kamu ngapain sih ke sekolahnya Daniel?
Mas, aku kan udah lama gak ke sekolahnya Daniel.
Masa nggak boleh?
Tapi kan kamu kan belum sehat.
Mendingan kamu istirahat di rumah.
Mama di rumah aja ya.
Daniel, Papa.
Aku tuh bosen di rumah terus.
Pengen dong ke sekolahnya Daniel.
Pengen ketemu sama teman-temannya Daniel, gurunya Daniel.
Terus kan juga udah lama gak ngeliat tuh sekolah.
Dianterin aku ya.
Apa?
apa yang ada
apa yang ada
apa yang ada
apa yang ada
apa yang ada
Yuk.
Iya.
apa yang ada
Bi, lu udah di sekolah kan?
kok gue ngerasa diomongin ya
Udah deh, lo tuh gak usah kebanyakan halu.
Lo gimana, udah gak apa-apa kan?
Udah gak sakit kan?
Udah gak apa-apa kok.
Udah gak apa-apa kan?
Kemarin.
Gue udah.
Enggak, gue baik-baik aja kok, Rafa.
Oh iya, kenalin.
Ini sepupu gue Bima.
Mulai hari ini dia bakalan sekelas sama kita.
Bima, kenalin. Ini Rahma, sahabat gue.
Pokoknya lo jangan ngomongin soal kejadian di klinik itu ya sama dia.
Eh, ngapain sih bisik-bisik?
Eh, tunggu sebentar ya.
Lo mau nunggu Salma di sini atau gimana?
Oh yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Jangan lewat sana. Auranya nggak.
Enak. Soalnya.